Selamat sore teman-teman semua.
Pada sore hari ini kami kembali merilis satu upaya pencegahan dengan melakukan proses penangkapan terhadap satu orang di Kota Batam.
Atas nama HA alias A yang bersangkutan ini merupakan satu kelompok, satu jaringan dengan saudara S yang ditangkap di Kecamatan Sibiru-Biru di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Yang bersangkutan berperan.
Untuk melakukan amaliyah, kemudian melakukan rekrut mereka yang akan pergi ke Suriah, dan kemudian juga melakukan menyembunyikan dua orang dari Uighur.
Yang kita ketahui peristiwanya pada 6 Agustus 2016 yang lalu dan kita ungkap ada penangkapan 4 orang.
Dalam kaitan ini tentu.
Yang bersangkutan akan dilakukan satu proses penegakan hukum terhadap yang bersangkutan dan karena ini merupakan bagian dari kelompok KGR yang ada di Batam.
Tentu proses akan dilakukan juga terkait dengan pasal-pasal yang tiga tadi, yaitu yang merencanakan amaliyah, melakukan rekrutan, dan kemudian menyembunyikan.
Orang asing yang merupakan teroris juga. Dan pada pukul 16.30 tadi sore yang ditangkap di Kota Batam, yang bersangkutan juga akan dibawa ke Jakarta untuk didalami, dilakukan pemeriksaan.
Dalam kaitan hal ini tentu kami ingin menyampaikan bahwa.
88 anti teror terus melakukan upaya penyelidikan dan penindakan terhadap mereka yang patut diduga akan melakukan aksi-aksi amaliyah, aksi-aksi terorisme.
Dan tentu dalam hal ini upaya yang dilakukan dengan mencegah tentu lebih baik daripada upaya-upaya pengungkapan setelah peristiwa itu terjadi.
Sekali lagi kita tentu mengapresiasi apa yang dilakukan oleh teman-teman Densus 88 anti teror ini, dan tentu kita berharap.
Tidak ada lagi aksi-aksi yang muncul yang kemudian terjadi peristiwa-peristiwa ledakan.
Kita berupaya untuk mencegah sebelum terjadinya hal tersebut.
Demikian teman-teman yang bisa kami sampaikan.
Hari ini di Tangerang ada 4, 3 tewas dan 1 bisa ditangkap.
Kemudian di Payakumbuh 1, kemudian di Deli Serdang 1, dan di Kota Batam 1.
Jadi total ada 7 orang, 4 orang bisa diamankan, dan 3 orang tewas dalam suatu penggerebekan karena melawan dan tidak mau menyerah.
Oleh karenanya sekarang yang empat ini akan terus dilakukan pendalaman.
Dan bila ada kaitannya dengan orang-orang lain, tentunya akan dilakukan upaya penindakan yang sama.
Demikian teman-teman, terima kasih.
ada yang mau bertanya

Ini kan yang HA ini ditangkap karena dia DPO. Dalam penangkapan apakah HA ini juga rencananya melakukan aksi seperti yang lainnya dan apa saja barang bukti yang ditemukan oleh pihak kepolisian dalam penangkapan HA? Ya.

Dpo.
Ini tentu.
Kepanjangannya daftar pencarian orang.
Dalam hal ini mereka yang dicari tentu mereka yang memiliki keterkaitan dan memiliki barang bukti.
Pada saat penangkapan memang tidak ada barang bukti yang signifikan yang merupakan satu bagian atau bahan-bahan yang dapat merakit sebuah bom.
Perencanaan, kemudian penyembunyian, dan kemudian tindakan-tindakan untuk melakukan.
jadi itu yang diperoleh
Fasilitas kepada dua orang yang disembunyikan tentu menjadi satu bukti kepada yang bersangkutan.
Sehingga pada yang tersangkutan, saudara HA ini bisa dikenakan pasal-pasal yang tertuang di dalam Undang-Undang Terorisme.
Saya kira bukti, kemudian alat-alat lain yang mendukung dugaan sangkaan terhadap yang bersangkutan.
Ini sudah dimiliki oleh penyidik Densus 88.
Saya kira itu.
Dari DPO, daftar pencarian orang, tentu kemudian diidentifikasi dan kemudian dilakukan satu pengamatan, satu monitoring, satu penyelidikan terhadap mereka-mereka ini.
Mereka yang tercantum dalam DPO satu saat pasti akan bisa dikenai upaya paksa dengan penangkapan oleh anggota-anggota Densus 88.
Jadi bagi mereka yang dalam DPO, silakan kalau mereka masuk di dalam satu komplotan, satu jaringan, kemudian tahu bahwa teman-temannya sudah ada yang tertangkap, silakan menyerahkan diri.
Kita lebih mengapresiasi, menghormati, respect.
Kepada mereka yang tahu bahwa yang bersangkutan adalah bagian dari kelompok-kelompok jaringan itu.
Sehingga ini akan lebih memudahkan bagi proses penyidikan.
Dan tentu bagi mereka akan ada penghargaan yang akan diberikan dalam kaitan hukum ini.
Saya kira itu, terima kasih teman-teman.
Saya kira kita tunggu saja ya.
Tim ini masih bekerja.
Ada di Sumatera Utara.
Kita lihat ada di Sumatera Barat.
Ada di Kepulauan Riau.
Dan berpotensi juga ada di beberapa tempat lain yang mudah-mudahan bisa secepatnya dan bisa dilakukan upaya-upaya pencegahan.
Saya kira itu yang bisa kami sampaikan.
Nanti lengkap dalam kaitan penggelaran barang bukti dan penyidik Densus 88 menganggap bahwa.
Kelompok-kelompok ini, jaringan-jaringan ini, sel-sel ini sudah semua.
Maka akan dihentikan penyelidikan terhadap mereka.
Kalau mereka dalam satu kesatuan kelompok, satu kesatuan jaringan, satu kesatuan sel.
Tentu akan dihentikan penyelidikan terhadap kelompok-kelompok ini.
Pak, bisa dijelaskan bentuk anomali yang ada di Batam itu seperti apa ya, Pak? Ya, kalau kita
seperti apa ya

Agustus yang lalu, bulan Agustus yang lalu.
Bahwa yang dilakukan mereka adalah perencanaan amalia.
Bentuknya tentu adalah aksi melakukan ledakan-ledakan di beberapa tempat yang mereka pilih.
Yang kedua yang dilakukan kelompok KGR yang ada di Batam adalah.
Menyembunyikan dua orang yang berasal dari Uighur.
Yang mereka ini tercatat sebagai teroris.

Yang ketiga, mereka juga melakukan upaya-upaya untuk merekrut orang-orang yang akan dikirim ke Suriah.
Sebagai orang-orang yang akan menjadi bagian atau anggota ISIS.
Tentu tiga hal ini yang bisa menjerat mereka, menjadikan mereka tersangka dalam kasus terorisme ini.
Ada informasi mengatakan hari ini ada tujuh tempat yang ada penangkapan tujuh tempat, benar nggak, Pak? Ya. Ada tujuh tempat. Benar atau hanya empat, Pak? Kalau yang dikonfirmasi hanya empat, tapi ada informasi lain yang mengatakan ada tujuh tempat penangkapan terduga teroris, benar nggak, Pak? Ya.
Saya kira kita tunggu ya, mudah-mudahan tidak ada lagi ya.
Kalaupun ada, itu adalah bagian dari upaya mencegah untuk tidak terjadinya satu peristiwa-peristiwa ledakan.
Pak, untuk ini apakah pengamanan Natal akan ditingkatkan?
Tentu kita sudah menyusun satu rencana pengamanan.
Rencana pengamanan ini melibatkan 155 personil ya, yang kemudian dibantu oleh beberapa stakeholder lainnya.
Pemangku kepentingan dalam hal ini TNI, kemudian aparatur pemerintah.
Satuan Polisi Pamong Praja, dan beberapa kelompok-kelompok masyarakat yang ingin membantu melakukan pengamanan.
Di hari Natal dan di Tahun Baru.
Dalam hal ini upaya-upaya yang akan dilakukan akan digelar suatu apel ya kepada semua anggota-anggota yang terlibat.
Baik di Mabes Polri maupun di seluruh Polda.
Yang patut kita ketahui pula, operasi pengamanan lilin 2016 ini akan dimulai pada 23 Desember yang akan datang.
Dan kemudian akan diakhiri pada tanggal
Selama 10 hari ini pusat perhatian dari aparatur keamanan khususnya Polri dan beberapa elemen masyarakat lainnya.
Aparatur penegak hukum tentunya dalam hal ini bagaimana.
Kegiatan-kegiatan selama libur, selama Natal, selama Tahun Baru itu bisa berlangsung dengan baik.
Yang pada dasarnya tidak hanya kegiatan ibadah, tetapi kegiatan wisata, pergerakan orang, barang.
Tentu ini juga menjadi perhatian bagi anggota Polri untuk kelancaran, untuk kenyamanan bagi mereka yang melakukannya.
Yang disasar dalam pengamanan ini ada empat.
Yang pertama adalah setiap orang.
Setiap manusia yang melakukan aktivitas dalam kaitan apakah beribadah, apakah berwisata.
Itu menjadi satu perhatian bagi anggota Polri untuk melakukan pengamanan.
Yang kedua, sasarannya adalah lokasi-lokasi di mana mereka berada, di mana aktivitas itu ada.
Yang ketiga, benda-benda yang terkait dengan kegiatan-kegiatan itu sendiri.
Dan keempat, tentu sasaran pengamanan itu.
Yang harus kita bisa katakan dan harus kita bisa jamin ada suatu kelancaran terhadap kegiatan itu bisa berlangsung dengan baik.
Jadi ada empat perhatian utama bagi anggota Polri dalam melakukan pengamanan dan ini tentu memerlukan dukungan dari.
Tidak hanya anggota Polri, tapi yang lain juga tentu ikut memberikan dukungan terhadap hal ini.
Maksudnya lokasi ledakan?
Ya, itu suatu rumah tinggal ya. Saya belum mendapat informasi yang lengkap apakah yang bersangkutan dengan siapa.
Atau apakah dia memiliki rumah tersebut atau kontrak.
Ya, tentu masih di dalam satu pendalaman.
Namun informasi yang kami terima dan fakta yang dapat bahwa telah ditangkap satu orang di wilayah Kota Batam.
Dalam kaitan dengan Safi'i yang ditangkap di Deli Serdang dan kemudian yang bersangkutan ini juga merupakan DPO.
Dalam kasus terorisme di Batam sendiri yang kita sebut dengan kelompok.
KGR yang pada tanggal 5 atau 6 Agustus yang lalu telah dilakukan upaya penangkapan.
Ya, kalau dua saya bisa pastikan.
Bahwa yang di Batam, kelompok KGR, ya, kelompok jaringan dan sel-selnya itu.
Itu terkait langsung, berafiliasi langsung dengan Bahrudin Naim.
Dan kemudian yang di Bekasi juga.
Namun informasi yang kami dapat untuk yang ditangkap di Payakumbuh ini berhubungan dengan orang yang ada di Solo.
Yang kemudian apakah ini berhubungan langsung atau ada selnya lagi, ada kelompok jaringannya lagi, ini tentu masih akan ada pendalaman.
Pak, pimpinan yang di Batam, Gigih Rahmat itu kan sudah ditangkap ya Pak. Sampai dengan sekarang berapa?
Anggota yang lainnya yang masih masuk dalam daftar pencarian orang perkara minggu ini yang sudah ditangkap, apakah ada berapa orang gitu, Pak? Berkembang? Ya, kita masih.
Mendalami tersebut ya.
Tentu daftar pencarian orang itu juga menjadi data yang ada di Densus.
Saya belum punya informasi yang tepat berapa jumlah DPO terkait kelompok Batam.
Namun yang bisa kita pahami dalam upaya-upaya penangkapan ini adalah upaya melakukan pencegahan.
Supaya jangan sampai korban yang lebih besar, kemudian upaya-upaya penyelesaian yang juga membutuhkan waktu, tenaga, dan pikiran.
Sehingga kita ingin mengatakan bahwa upaya-upaya yang dilakukan dalam pencegahan ini tentu akan terus dilakukan oleh pihak Polri, dalam hal ini Densus 88 Anti Teror Polri. Saya kira itu cukup ya teman-teman. Terima kasih. Sementara itu, terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi keterangan.